Dan kemudian kita juga akan pantau suasana siang hari ini di Tol Layang MBZ.
Kilometer 48 arah Jakarta, Saudara, yang belum menunjukkan peningkatan jumlah kendaraan.
Rata-rata pengendara melakukan perjalanan arus balik pada malam hari.
Pantauan dari tim Kompas TV sejak pagi hingga siang ini belum menunjukkan adanya peningkatan volume kendaraan di arus balik menuju arah Jakarta.
Sabtu pagi ini sempat terjadi kemacetan di kilometer 48 Tol Layang MBZ arah Cikampek.
Tetapi cepat terurai, sudah mulai ada pengendara plat nomor Bandung dari arah Jakarta yang juga kembali.
Ada juga pengendara plat nomor Jakarta menuju arah Bandung melewati tol layang MBZ dan diperkirakan ini untuk memanfaatkan waktu libur Lebaran.
Menurut prediksi kepolisian, tanggal 13 dan 14 April merupakan puncak arus balik ke arah Jakarta.
Terkini di jalan tol MBZ kita akan pantau bersama dengan jurnalis Kompas TV.
Gracia, gambarkan kepada kami sepertinya masih lancar ya dari arah Jakarta menuju ke Jawa dan juga sebaliknya, Gracia.
Kalau di kondisi siang hari ini belum terlihat adanya kemacetan dan juga kepadatan di kilometer 48 menuju ke Tanjakan.
Tol layang MBZ ke arah Jakarta, begitu juga dari arah Jakarta menuju ke Palimanan ini belum terlihat adanya kemacetan dan juga kepadatan.
Arus lalu lintas pada siang hari ini ramai lancar, meskipun informasi yang kami peroleh dari Jasa Marga di gerbang tol Cikatama.
Kendaraan sudah mulai memasuki ke wilayah Jakarta, sudah mencapai 10.000 kendaraan.
Kalau dibandingkan dengan kendaraan menuju ke arah Palimanan dari Jakarta ini baru 8.000.
Perbedaannya memang sangat berbeda sekali antara masyarakat ataupun warga yang melakukan perjalanan mudik ke arah Palimanan maupun ke Jakarta.
Lebih banyak kendaraan ini sudah mulai memasuki ke wilayah Jakarta, ada sekitar 10.000 kendaraan, seperti itu Maidop.
Kemudian yang kami pantau pada siang hari ini juga masih belum untuk diberlakukan sistem rekayasa arus lalu lintas yaitu kontraflow.
Karena melihat situasi arus lalu lintas pada siang hari ini.
Ramai lancar. Terakhir, polisi dan juga Jasa Marga memberlakukan sistem rekayasa arus lalu lintas kontraflow itu tadi malam sekitar pukul 9.30 malam waktu Indonesia Barat.
Karena melihat kondisi dari gerbang tol Cikatama menuju ke tol layang MBZ arah Jakarta, ini memang sudah terlihat kepadatannya di malam hari.
Maka kami dari Jasa Marga dan juga kepolisian memprediksi.
Pengendara ini sudah mulai melakukan perjalanan arus balik ke Jakarta itu terjadi pada malam hari. Itulah mengapa tadi malam tim kepolisian dan juga Jasa Marga memberlakukan sistem rekayasa arus lalu lintas kontraflow.
Nah, yang berbeda kali ini kontraflow-nya yang terjadi ini biasanya dibuka dua lajur, tapi tadi malam ini dibuka.
Keputusan dari kepolisian dan juga Jasa Marga kalau melihat arus lalu lintas ini nanti malam macet atau padat, ini kemungkinan akan dilakukan kontraflow atau tidak seperti itu.
Tapi kalau kondisinya sekarang masih belum.
Karena ada beberapa kendaraan yang ini memarkirkan kendaraan atau beristirahat sejenak di bahu jalan.
Nah, ini yang tentu menyebabkan kemacetan menuju ke tanjakan tol layang MBZ.
Sehingga ini yang diperhatikan bagi para pemudik atau pengendara yang akan melakukan perjalanan ke arah Jakarta.
Memanfaatkan waktu untuk beristirahat di rest area terdekat.
Nah, kalau di tempat saya bertugas saat ini, Meido, rest area paling dekat menuju ke tanjakan tol layang MBZ adalah rest area 52B.
Tapi tadi malam karena banyak orang yang ataupun pengendara yang berhenti atau beristirahat di rest area 52B.
Ini sempat terjadi penumpukan di rest area.
Sehingga mau nggak mau ini pengendara memarkirkan kendaraannya di bahu jalan.
Nah, ini yang menjadi perhatian bagi kita bersama.
Marga dan juga kepolisian dan juga para pengendara.
Kalau bisa memanfaatkan waktu dengan baik di dalam rest area.
Ini hanya dibatasi sekitar 30 atau tidak 15 menit saja.
Agar tidak terjadi penumpukan dan juga kemacetan serta kepadatan arus lalu lintas menuju arah balik Jakarta.
Ya, sebuah tips artinya ketika sebelum berkendara pastikan kendaraan dan juga sopir ini dalam kondisi prima.
Dan juga pastikan kalau misalnya mau berkendara panjang.
Bisa dimanfaatkan untuk kembali ke arah Jakarta supaya perjalanannya jauh lebih lancar.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Gracia Adur dari Tol Layang MBZ atas laporan Anda.